Terkait titik api kebakaran hutan dan lahan atau karhutla di wilayah ibu kota Provinsi Kalimantan Tengah, Palangkaraya, semakin banyak bermunculan.
Berdasarkan data harian Pusdalop BPBPK Kalimantan Tengah, luas lahan yang terbakar sejak Januari hingga 12 Agustus 2023 sudah mencapai 2.975 hektar dengan total 978 kejadian yang tersebar di 14 kabupaten kota di Kalimantan Tengah.
Kebakaran lahan gambut seluas 5 hektar terjadi di kawasan Jalan Petuk Katimpun, Kecamatan Jekan Raya, Kota Palangkaraya pada Minggu.
Ketua Harian Satgas Karhutla Palangkaraya, Emi Abriyani, menyatakan Karhutla belum teratasi karena sudah 2 pekan lebih wilayah kota Palangkaraya tidak diguyur hujan.
Dampak fenomena El Nino menyebabkan setiap hari muncul 4 lokasi baru kebakaran.
Jadi kebakaran hutan dan lahan, tempatnya ini lahan masyarakat karena sepertinya ada pemiliknya.
Dan kita melakukan pemadaman selama kurang lebih 2 jam dengan daerah yang dipadamkan ini perkiraan kami saja ini kurang lebih 5 hektar.
Saat ini sudah ada 4 titik yang terbakar di seluruh wilayah Kota Palangkaraya dan kita saat ini juga membagi pasukan baik dari kota sendiri.
Tim Satgas Kota maupun juga dari provinsi untuk melakukan pemadaman.